Kita mulai ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Kawan-kawan, para jurnalis, wartawan dari seluruh media yang ada.
Pertama-tama kami menyampaikan terima kasih atas pertemuan ini.
Yang kedua, kami jelaskan bahwa Direktorat Jenderal Imigrasi.
Mendapatkan mandat untuk mengatur perlintasan manusia.
Baik warga negara Indonesia dan juga warga negara asing yang masuk juga keluar Indonesia.
Berdasarkan Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2011 tentang keimigrasian.
Undang-undang ini menganut hak asasi secara internasional.
Di mana dalam pasal 14 dinyatakan.
Pemerintah Indonesia tidak berwenang untuk menolak.
Untuk menangkal warga negara Indonesia yang akan kembali masuk ke Indonesia.
Setelah bepergian di luar negeri.
Yang ditangkal atau yang ditolak berdasarkan pasal 98 Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2011.
Mengacu kepada ketentuan umum.
Kaitan penangkalan, di pasal 98 dinyatakan penangkalan itu hanya terhadap warga negara asing atas permintaan aparat penegak hukum karena ada kasus yang ditangani atau berkaitan dengan pelanggaran keimigrasian. Jadi hanya orang asing yang bermanfaat bagi Indonesia.
Yang tidak membahayakan Indonesia yang boleh masuk ke Indonesia.
Hanya berlaku untuk orang asing penangkalannya.
Jadi kepada Habib Rizik.
Kementerian Hukum dan HAM, CQ, Direktorat Jenderal Imigrasi.
Belum pernah menerbitkan surat untuk menolak atau menangkal Habib Rizieq masuk ke Indonesia.
Sampai saat ini.
Paspor Pak Habib Rizieq dikeluarkan dari kantor imigrasi kelas 1 Jakarta Pusat.
Tanggal 25 Februari 2016 yang lalu dan masih berlaku sampai 25 Februari 2021 yang akan datang.
Sehingga ini masih berlaku.
Dokumen perjalanan paspor ini menjadi bagian dari perlindungan.
Pemerintah kepada setiap warga negara Indonesia termasuk Bapak Habib Rizieq untuk bepergian ke luar negeri.
Nah, ketika beliau datang dan bertempat tinggal di sebuah negara di luar negeri.
Tergantung kepada pemerintah negara tersebut memberikan visa.
Boleh masuk, kemudian memberikan izin tinggal kepada beliaunya.
Sampai saat ini.
Pak Habib Rizik.
Keluar dari Indonesia tanggal 27 April 2017 yang lalu.
Sudah 2 tahun lebih beliau meninggalkan Indonesia.
Nah, apakah ini berkait dengan visa yang diberikan, izin tinggal yang diberikan, dan sebagainya.
Atau ada persoalan yang lain, tentu ini menjadi kewenangan dari pemerintah Arab Saudi.
Pejabat imigrasi yang diberikan kewenangan oleh negaranya.
Mengatur warga negara asing yang boleh atau tidak boleh keluar dari negara Arab Saudi.
Nah, ini penjelasan dari kami berkaitan dengan beberapa hal yang pernah disampaikan oleh Bapak Habib Rizieq.
Ya.

Apakah ada data yang bisa dikonfirmasi visa Pak Habib Rizieq masih berlaku atau tidak? Kanan. Terus terkait tadi penjelas penegasan lagi kalau surat dari Pak Habib Rizieq yang ditunjukkan di video itu palsu? Ya.
Pertama, kami memang harus berkoordinasi ya dengan pihak imigrasi dari Kerajaan Arab Saudi.
Bisa juga melalui.
Di jalur diplomatik Kementerian Luar Negeri ada perwakilan negara kita di Kerajaan Arab Saudi.
Yaitu Bapak Duta Besar, juga kami punya atase imigrasi di sana.
Dan hal itu tentu bisa kita konfirmasi tentang visa.
Nah, surat yang ditunjukkan oleh Bapak Habib Rizieq, saya kira ini kami belum bisa.
Membacanya karena hanya melalui media sosial kami bisa melihat.
Ini perlu kita klarifikasi lagi.
Dan mungkin karena di sini di Indonesia juga di Jakarta khususnya ada kedutaan besar Arab Saudi.
Mungkin juga ini bisa kita konfirmasi tentu melalui jalur yang ada dari Kementerian Luar Negeri tentunya untuk.
Menanyakan hal itu.
Di belakang dulu, silakan.
Ya.

Tadi Bapak jelaskan atas pasal 98 kalau WNA mungkin kita bisa tangkal.
Tapi kalau dari permintaan, apakah bisa Arab Saudi kita minta untuk mencekal dia untuk tidak
untuk tidak berpengalaman
tidak boleh keluar dari arab saudi atau tetapi eropa
Ya tidak bisa.
Karena pasal 14 Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2011.
Pemerintah justru harus melindungi warga negaranya.
Jadi tidak boleh pemerintah menolak masuk warga negaranya kembali ke Indonesia.
Itu bagian dari perlindungan dan hak asasi dari warga negara Indonesia untuk masuk.

Sejauh ini sudah ada komunikasi dengan mungkin tim Habib Rizieq sendiri yang ada di Indonesia? Terus terkait dengan dokumen yang ditunjukkan Habib Rizieq, apakah sudah ada upaya untuk melihat langsung dokumen asli itu? Sampai
Ini belum ada.
Kami koordinasi atau komunikasi dengan tim Habib Rizik yang ada di Indonesia.
Kami juga belum pernah melihat.
Belum pernah ditunjukkan.
Melalui media sosial itu ya.
Tentang penjelasannya beliau.
Ya, kita akan berupaya untuk mengklarifikasi kalau memang itu menjadi bagian untuk solusinya.
ya di belakang
Ya. Ya, di belakang, silakan. Ya, Pak, tuduhan Habib Rizieq bahwa dia katanya dicekal atas permintaan pemerintah Indonesia itu kan sudah lama, Pak. Tentunya.
Imigrasi Indonesia sudah berkoordinasi atau belum dengan pemerintah Arab Saudi, karena nanti ini jadi masalah antara apa, ada seolah-olah berbenturan dengan kebijakan Arab Saudi dan kebijakan Indonesia. Sejauh ini koordinasinya mengenai sebenarnya masalah Habib Rizieq ini masalahnya apa? Apakah itu hanya
sejauh ini koordinasinya mengenai

Lainnya yang sudah dikomunikasikan dengan imigrasi Arab Saudi? Ya.
Pemerintah Indonesia itu kan dibagi tugas-tugasnya untuk memberikan perlindungan warga negara Indonesia di luar negeri.
Tentu itu bagian dari Kementerian Luar Negeri.
Kami selalu berusaha mendapatkan informasi atau berkoordinasi itu melalui Kementerian Luar Negeri ataupun atase yang ada di luar negeri.
Termasuk di Arab Saudi.
Jadi saya kira sampai sejauh ini kerjasama kami dengan Direktorat Jenderal Imigrasi Kerajaan Arab Saudi yang selama ini kita lakukan baru berkaitan dengan kemudahan perlindungan pada jamaah haji yang akan berangkat ke Arab Saudi untuk menunaikan ibadah hajinya.
Termasuk juga.

Tapi berkaitan dengan upaya kita mencari tahu informasi yang lebih jelas.
Saya kira nanti kita salurkan melalui Kementerian Luar Negeri tentunya.
Ada lagi tadi.
Pak. Ya. Ini Pak, mau tanya sebenarnya dalam konteks Indonesia.
Apakah bisa sebuah negara lain mengintervensi ke imigrasi?
untuk mencegah ya pak
Untuk mencegah seseorang pergi ke luar negeri. Untuk mencegah ya Pak.
Bukan yang menangkal, tapi sebuah negara mengintervensi ke imigrasi negara lain.
dan konteks indonesia

Maksudnya pihak Indonesia ke imigrasi Indonesia saat ini, apakah negara lain bisa mengintervensi bapak-bapak di sini untuk mencegah warga negaranya berpergian ke luar negeri?
Kalau memang ada permintaan.
Selama ini kita beberapa kali melayani permintaan otoritas dari negara lain karena sudah berangkat warga negaranya ke negara kita.
Itu kita lakukan.
Penolakan untuk kembali ke negaranya karena ada persoalan hukum.
Itu pernah kita lakukan.
Apalagi kalau memang secara internasional itu ada hubungan kerjasama untuk melakukan penangkalan.
Termasuk kalau ada aparat hukum di Indonesia yang memiliki data orang asing misalnya ya.
Yang harus kita tangkal karena membahayakan Indonesia.
Ya kita proaktif kalau itu.
Tanpa intervensi dari negara lain. Ya.
Sebenarnya bukan intervensi tapi koordinasi ya untuk saling kerjasama.
Demikian juga kita apabila kita menginginkan seorang warga negara kita yang ada persoalan hukum di Indonesia.
Dan dia sedang berada di luar negeri.
Hal itu juga bisa kita koordinasikan melalui jalur konsuler.
Bisa juga jalur kerjasama.
Sesama imigrasi untuk memulangkan warga negara Indonesia.
Ya, baru saja kita mendengar keterangan pers dari Dirjen Imigrasi Kemenkumham Roni F. Sompi.
Yang mengkonfirmasi terkait dengan adanya informasi yang beredar beberapa waktu yang lalu tentang pencekalan terhadap Rizik Sihab untuk masuk atau kembali ke Indonesia.
Tadi Roni Sompi menyatakan bahwa kemudian imigrasi Indonesia sampai saat ini belum menerbitkan surat cekal atau larangan yang berisi atau melarang Rizik Sihab untuk kembali ke Indonesia.
Karena memang sampai saat ini paspor yang dikeluarkan pada Februari tahun 2017 lalu itu masih berlaku.
Dan ini paspor ini atau dokumen perjalanan ini menjadi bagian dari perlindungan bagi warga negara Indonesia.
Dan juga terkait bagaimana kemudian surat pencekalan tersebut yang beredar di media sosial, sampai saat ini Dirjen Imigrasi Kemenkumham belum menerima surat tersebut dalam bentuk apa pun.
Sehingga kemudian pemerintah Indonesia melalui Kementerian Luar Negeri akan berkoordinasi dan akan mengkonfirmasi hal tersebut dengan negara Arab Saudi.
Itu tadi sudah kita dengarkan.
Kita.
Kita akan tunggu bagaimana hasil komunikasi antara pemerintah Indonesia dengan Arab Saudi.